Bibi teh pengen istirahat aja.
Pengen istirahat mah.
Masuk ke dalam atuh, Pi.
Udah mandi, Pak?
Aduh, manis seger pisan.
Iya atuh, Pak.
Kalau sehabis mandi pagi.
Bareng anak sama menantu.
Jangan lupa, Tis.
Kamu juga harus cepet cepet.
Kamu tuh harus lebih hati-hati atuh.
Iya. Jangan sampai kejadian kayak kemarin terulang lagi.
Iya, nanti saya nggak sengaja tuh nyerempet mobilnya juga.
Euleuh euleuh tis.
Orang susah mah biasanya juga selalu dianggap salah, Tis.
Mi, Mimi gak ke mana-mana hari ini.
Kenapa? Nggak ke rumah emak?
Soalnya emak teh gak ada kabar.
Kayaknya belum ada pesanan kue lagi.
Tumben, Man, situ datang pagi-pagi.
Ya, boleh aja sih.
Bro, dia datang pagi-pagi, cuma ada maunya doang.
Dia manggal di rumah sebelah.
Tis, urusan lo nyerempet mobil udah bener-bener beres.
Alhamdulillah, Jak, udah beres.
Bagus dah, gue ikut lega, Tis.
Gue juga tadinya ikut bingung.
Kalau lo mesti ganti biaya bengkel, lo mesti jual apaan?
Kamu aja bingung apalagi saya, Jak.
Gue jalan dulu ya.
Eh, emak Neng Yanti.
Iya, Pak Odi. Dari mana?
Bukan dari mana atuh, Mak, tapi mau ke mana?
Yaudah, mau ke mana Pak Odi?
Saya mau ke rumah Haji Murod, setelah itu mau ke rumah Babeh.
Emak teh pulang dari pasar.
Pasar ya? Iya, nih ditemenin sama Yanti. Oh, seperti itu. Ya udah atuh, Mak. Saya permisi dulu.
Eh, Emak, mau titip salam nggak buat Babeh? Nanti saya sampaikan. Alah, salam apaan, Pak Odi? Lagian kayak anak muda.
Aja pakai salam-salaman segala, malu, udah tua. Euleuh euleuh mak, mama suka merendah begitu ah. Mama.
Masih muda atuh. Kalau babeh baru. Baru apa, Pak Udi? Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam.
Bro, Dad. Tadi gue coba mampir ke rumahnya lagi. Ke mana, Man?
Lo sok kagak ngerti. Ya ke rumah itulah. Siapa man namanya, man? Tini. Ini pada mau denger cerita gua kagak
Sih? Dengerin. Sensitif amat lo jadi orang. Iya. Gua ke rumahnya, tapi kagak ada yang keluar. Emang
Lu udah sejauh mana sih hubungannya sama dia? Gue udah minta nomor HP-nya dong. Kan lu baru kenal.
Emang nggak boleh apa baru kenalan minta nomor HP? Ya boleh, malah lebih bagus. Kagak kelamaan.
Udah telepon belum? Belum. Kenapa belum? Gue udah minta nomor HP-nya, tapi kagak dikasih.
Nasib anak kos ya? Nasib anak kontrakan.
Eh, masuk deh.
Dari rumah, Ji.
Lele yang mau ke sini atuh.
Oh, mau mancing.
Makan-makan boleh, Ji.
Lah banyak amat pilihannya.
Ya, salah satu aja atuh Ji.
Ya udah sebentar ya.
Oh, Neng Alia belum pulang sekolah.
Tapi gue lagi suruh beli ketoprak.
Pasti mau beli ketoprak.
Saya kan tahu.
Neng Alia doyan banget ketoprak Bang Indro.
Buat Alia, buat Engkong.
Nggak es cendolnya sekalian, Neng?
Kalau kagak, bubur kacang hijau aja ya.
Kalau Alia beli es cendol, dibanyakin nggak?
Esnya sedikit aja.
Gulanya pas aja, biar nggak terlalu manis.
Boleh dah, tambahin dikit.
Kalau Alia beli bubur kacang hijau dibanyakin nggak?
Pakai ketan hitam.
Laras, kalau mau liburan yang nginep sama istri di mana ya?
Yang deket apa yang jauh?
Yang deket-deket.
Aja. Yang
Apa yang murah?

Di Jakarta apa luar Jakarta?
yang mahal apa yang murah
Banget ya. Ya udah dah, di luar.
Jakarta tapi yang murah. Oh, ya udah ke Lembang aja. Mana? Bandung Lembang. Lembang. Ini Neng Alia. Makasih. Cendolnya, Neng. Kok esnya banyak? Masa? Kebanyakan, gak mau. Ya udah Bang buangin. Tapi gula sama cendolnya.

yang mahal apa yang kurang kamu belajar yang mahal apa yang murah yang mahal apa yang ribet yang mahal apa yang tam domestic nama kamu mata cahit impressive nameda pri nama
neng enggak liat
hehehe enggak enak
kok esnya banyak
kebanyakan enggak mau
Sampai jumpa.

enggak bagusnya deh
masuk aja yuk